Berkaitan dengan COVID-19 di Surabaya.
Yang kembali naik beberapa hari terakhir.
Jumlah ini meningkat signifikan.
Dibandingkan periode Juni Juli yang hanya puluhan kasus.
Telah memiliki kekebalan terhadap COVID-19.
Tingginya kasus harian COVID-19 di Surabaya.
Telah dipetakan epidemiolog.
Sebab kasus tinggi akan terjadi di daerah.
Yang jumlah penduduknya tinggi.
Dengan mobilitas yang juga tinggi.
Semakin tinggi intensitas mobilitas masyarakatnya,
Maka resiko penularan juga tinggi.
Sementara Surabaya merupakan kota terbesar kedua.
Di Indonesia setelah DKI Jakarta.
Angka positivitas di Surabaya terus naik.
Karena aktivitas di area publik sudah longgar.
Windu Purnomo mengatakan.
Untuk membaca kasus COVID-19 di Surabaya.
Tidak bisa dilihat dari data harian.
Sebab kasus harian cenderung turun ketika hari kerja.
Dan naik kembali saat akhir pekan.
Windu mengatakan 95% penduduk Indonesia.
Telah memiliki kekebalan terhadap virus COVID-19.
Jadi level nasional yang pertama.
Seroprevalensi surveinya dilakukan.
Pada bulan November Desember 2022.
Itu hasilnya kan 66,6% penduduk kita.
Sudah mendapatkan kekebalan.
Dan itu campuran antara alamiah dan vaksinasi.
Kemudian pada bulan April.
Pada bulan April menjelang.
Itu khusus untuk Pulau Jawa.
Sudah dilakukan zero prevalence lagi.
Jadi dilihat perkembangannya.
Itu sudah 99,2% penduduk Pulau Jawa.
Itu sudah punya kekebalan.
Sekarang yang terakhir.
Pada bulan Juli kemarin.
Baru dilakukan prevalence survey.
Hasilnya sudah ada.
Jadi laporan interimnya sudah ada.
Yang jelas untuk Pulau Jawa.
Sudah lebih dari 95%.
Dari data Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur,
Tercatat sudah ada 589.187 kasus COVID-19.
Dengan 1.104 kasus aktif di Jawa Timur.
Kasus aktif di Jawa Timur berada pada urutan keempat terbesar.
Setelah DKI Jakarta, Jawa Barat, dan Jawa Tengah.
Pertanggal 9 Agustus,
Kasus baru harian di Jatim mencapai
Yang didominasi kota Surabaya.
Dengan 265 kasus baru.
Sehingga total kasus aktif Kota Surabaya.
Sebanyak 298 kasus, tertinggi dari kota lainnya.
Mengantisipasi dampak kenaikan kasus,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur menggenjot vaksinasi booster kedua.
Bagi tenaga kesehatan.
Vaksinasi booster kedua atau dosis keempat bagi nakes ini.
Dikejar untuk mengantisipasi efikasi vaksin yang menurun.
Setelah beberapa bulan disuntikan.
Kalau yang vaksinasi untuk nakes
Alhamdulillah kemarin sudah jalan satu minggu.
Di Surabaya kita sudah running.
Di kantor di Surabaya.
Maupun di FK UNAIR.
Lalu di daerah-daerah juga kita
Beberapa daerah juga sudah mulai.
Di Jombang, di Malang itu juga sudah jalan.
Jadi itu menjadi salah satu yang menjadi ini.
Yang menjadi prioritas yang akan dikejar.
Selain itu ya booster untuk publik.
Karena booster untuk publik ini kan masih relatif kurang ya.
Kita capaiannya masih sekitar 20-an persen.
Jadi padahal dosis vaksinasi 1 sama 2-nya.
Sudah jauh lebih kencang.
Mak Yan menambahkan saat ini vaksinasi di Jawa Timur.
Tim Liputan, Surabaya, Jawa Timur.